Selain musibah banjir bandang yang terjadi di Kabupaten Jayapura,
Di tengah kota Jayapura juga terjadi longsor yang menewaskan setidaknya 7 orang.
Termasuk 4 anak-anak.
Longsor itu terjadi di kawasan bekas Pasir Ampera.
Distrik Jayapura Selatan, Kota Jayapura.
Longsor yang menimpa sejumlah rumah ini terjadi akibat hujan deras.
Dari Sabtu malam hingga subuh di kota dan Kabupaten Jayapura.
Proses evakuasi yang berlangsung dari Sabtu malam hari ini hingga pukul 10 pagi.
Tujuh jenazah telah berhasil dievakuasi oleh pihak TNI dan Polri.
Serta dari pihak Pemda Kota Jayapura.
Satu jenazah terakhir yang berhasil dievakuasi langsung dibawa ke Rumah Sakit Marten Ende untuk diidentifikasi.
Menurut Kapolres Kota Jayapura, AKBP Polisi Gustaf Urbinas yang berada di lokasi longsor,
Hingga pukul 10 pagi ini telah berhasil dievakuasi 7 jenazah dari lokasi longsor.
Dan ketujuh jenazah setelah diidentifikasi di Rumah Sakit Martin Indey.
Di antaranya 3 orang dewasa dan 4 anak-anak tersebut.
Langsung dibawa ke Masjid Raya Jayapura untuk disolatkan untuk dibawa ke tempat pemakaman di Tanah Hitam Abe Pantai, Kota Jayapura.
Untuk bencana longsor di Ampera Dalam ini, korban meninggal dunia.
Yang terdiri dari 3 dewasa dan 4 anak-anak.
Korban luka-luka 5, dan itu tadi satu orang laki-laki dewasa yang terakhir dievakuasi.
Sehingga semua korban sudah kita evakuasi dan diarahkan ke Masjid Raya Glofkam Baiturrahim.
Kemudian nanti direncanakan hari ini dimakamkan di TPU Muslim Waena.